Menkes menjelaskan Indonesia sejauh ini sudah menerima 20 vial fomepizol dari Singapura.
Pada acara deklarasi Ahokers pada Minggu 4 Januari, Ahok menyebut bansos yang dibagikan pemerintahan Jokowi saat ini
Kondisi ekonomi global sekarang juga kurang begitu bagus.
Terutama di hari-hari menjelang Ramadan. Iku ilmu sang.
Memang di undang-undang PPN sebelumnya tahun 83 untuk kebutuhan pokok ini dikecualikan.
Namun ternyata bisnis catering sehat cukup menjanjikan karena memiliki konsumennya tersendiri.
Teman-teman, itu yang tahap pertama.
Tinggal saya pikir ini penegakan hukumnya tadi.
Karena neraca perdagangan kita walaupun masih surplus itu sudah mulai menurun.
Dari jumlah tersebut, tercatat ada 300 ribu bayi stunting.
Jadi videonya pas tuh Mas, dapat Mas Gibran depan.
Tapi memang itu lebih banyak.
Asmaro, sang pemilik rumah, masih ingat.
Yang kedua juga tadi kondisi kita modal mas ini kan harus kita punya dua modal gitu kan, modal untuk istilahnya ditabung, terus modal untuk kita belanjakan gitu kan.
Nah, tentu terkait dengan penyerapan tenaga kerja.
Sementara ekonomi juga sedang slow.